Pesinetron muda Hana Kirana meninggal dunia dalam usia 18 tahun.
Kepada Detikcom, Ica, manajer Hana menyatakan bahwa Hana meninggal dunia Selasa 2 November karena gagal jantung.
Nama Hana Kirana menarik perhatian publik beberapa waktu lalu.
Usai dirinya menggantikan Lea Chiarecho dalam sinetron Suara Hati Istri Zahra.
Hana yang juga merupakan sepupu dari Citra Kirana ini mengawali kiprahnya di dunia hiburan sebagai model.
Selain Hana, beberapa artis tanah air diketahui juga meninggal dunia akibat gagal jantung ataupun serangan jantung yang diderita.
Seperti suami dari Bunga Citra Lestari, Ashraf Sinclair, yang meninggal di usia 40 tahun.
Dan juga Mike Mohede di usia 32 tahun akibat serangan jantung.
Ketua Perhimpunan Dokter Spesialis.
Kardiovaskular Indonesia Isman Firdaus mengatakan,
Penyakit jantung dan pembuluh darah kini bukan hanya menyerang usia lanjut.
Tapi juga kelompok usia produktif.
Penyebabnya adalah gaya hidup yang tidak sehat.
Seperti kebiasaan merokok dan terlalu sering mengkonsumsi makanan dengan kadar gula tinggi, garam, dan lemak.
Jadi 5 faktor ini mempengaruhi integritas atau keutuhan dari endotel di dalam dinding dalam pipa pembuluh darah kita.
Apabila kita ada merokok, nah endotelnya itu jadi yang harusnya kayak endotel itu seperti pagar.
Yang melapisi kalau ada ubin ya, ubin kita lah yang melapisi jaringan dalam pembuluh darah.
Kalau ada merokok, itu rokok itu bisa merusak endotel.
Jadi yang tadinya dia rapet itu jadi nggak rapet.
Akhirnya dampak kalau endotel kita nggak rapet, itu ada namanya LDL.
Ketua Umum Yayasan Jantung Indonesia.
Indonesia, Esti Nurjadin mengatakan, tindakan preventif tidak bisa dimulai di usia dewasa atau usia lanjut.
Ada sejumlah hal yang bisa dilakukan untuk menjaga kesehatan jantung.
Seperti mengkonsumsi makanan yang kaya akan nutrisi dan hindari kalori berlebih.
Berolahraga agar tubuh tetap aktif bergerak sehingga jantung sehat dan kuat.
Stop merokok, kurangi berat badan berlebih karena kegemukan dapat meningkatkan risiko gangguan detak jantung.
Stroke, gagal jantung, hingga pembekuan darah, serta mengelola stres.
Karena saat stres, detak jantung akan meningkat, otot menegang, dan tekanan darah menjadi naik.